Tak hanya baliho bergambar Rizik Sihab atau FPI,
Satpol PP juga menurunkan baliho komersil.
Serta spanduk dan bendera partai.
Setiap orang dan lembaga dilarang memasang spanduk.
Dan umbul-umbul di fasilitas umum.
Media promosi luar ruang tersebut diwajibkan.
Dipasang di tempat yang telah disediakan.
Dan wajib membayar pajak sesuai dengan.
Perda DKI Jakarta Nomor 8 Tahun 2000.
Kasatpol PP DKI Jakarta Arifin mengatakan.
Pemasang spanduk bergambar Rizieq Shihab.
Yang diterbitkan tapi kembali dipasang.
Bisa dikenai denda dan hukuman penjara.
Sanksinya itu adalah yang diatur di pasal 61 ayat 2.
Pasal 61 ayat 2 itu sanksinya adalah berupa
Sanksi kurungan ya maksimal 90 hari.
Dan sanksi denda ya sebesar maksimalnya 30 juta.
Tetapi prosesnya ini tentunya melalui proses tahapan.
Tadi ada peringatan, ada teguran, dan sebagainya. Kasdam Jaya.
Sementara itu, Pangdam Jaya Mayjen TNI Dudung Abdurrahman.
Mengungkapkan alasan TNI ikut serta menurunkan.
Baliho pimpinan FPI Rizik Syihab di sejumlah titik di Jakarta.
Ditemui di Makodam Jaya Rabu siang,
Dudung menyatakan tulisan dalam baliho tersebut.
Bisa memecah belah kesatuan dan persatuan bangsa.
Dan mendiskreditkan pemerintah yang sah.
Kan menyalahi aturan di tempat yang salah.
Tidak bayar pajak.
Dan kemudian ada seruan-seruan revolusi dan sebagainya.
Nah, itu yang saya kemudian, wah, ini sudah tidak benar ini kalau begitu.
Sudah tidak benar.
Kalau kemudian Pol PP sudah tidak bergerak.
Polisi tidak bergerak, TNI pun tidak bergerak.
Kira-kira mau jadi apa ini ya?
Sudah menyinggung-nyinggung dari ceramahnya.
Yang menyinggung masalah persatuan dan kesatuan bangsa.
Mendiskreditkan pemerintah yang
Dudung mengaku sejak 2 bulan terakhir TNI sudah membantu tugas Satpol PP.
Dan polisi untuk menertibkan baliho di tempat-tempat umum di Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.